Kita kan tahu sendiri gimana kondisi perbankan di Indonesia seperti saat ini.
Mungkin kalau misalnya DP-nya itu DP ringan atau cuma berapa persen dari harga keseluruhannya, mungkin itu bisa.
Bisa saja dengan membangun rusun murah atau membangun semacam apartemen murah kayak gitu.
Paling saya kasih waktu paling setahun ya. Saya mau lihat terrealisasi atau tidak.
Kalau tidak ya berarti kan cuma janji-janji aja kan.
Sangat setuju sekali karena semua permasalahan ini memang berawal dari perekonomian ya biasanya.
Kalau memang mindset itu sudah lebih baik, perekonomian lebih baik, insya Allah sih semuanya juga lebih baik.
Kemudian kalau misalkan tidak terimplementasi ya tolong bapaknya kan profesional.
Terus baik di pendidikan dan di wirausaha itu kan sangat profesional sekali.
Mohon dicarikan solusi yang lain, tapi sih kayaknya udah, karena ini kan juga udah berjalan ya, semoga berhasil aja sih.
Nah, itu yang saya ingat karena Jakarta kan memang kota urban, banyak pendatang dan itu yang menjadi tujuan utama mungkin ya orang datang ke kota Jakarta, sehingga rumah itu menjadi satu kebutuhan yang utama.
Kami masyarakat berharap itu berhasil ya, karena kan itu menjadi satu tema yang diberikan ke masyarakat waktu mereka mencalonkan diri.
Nah, memang dari tanggapan beberapa warga Jakarta tadi,